Kalau lo masih mikir bakal dapetin si Ani.
Ya lo emang kalau bisa buka mata lo, di sini banyak cewek yang bisa gantiin si Ani.
Ani itu tak tergantikan, Jack.
Dia udah punya calon.
Lu kagak bakalan bisa ketemu sama dia lagi.
Lu yakin Ani gak mau nemuin gue?
Mau ke pasar, Pak?
Enggak, saya mau kerja.
Ngomong mulu ah, kayak yang udah akrab.
Lu bisa kagak sih jauhan duduknya, Im?
Lu aja yang pindah sono.
Gua kagak mau.
Gue juga kagak mau pindah.
Kalau mancing pada berisik, ikannya bukan cuma bingung, malah pada kabur, nggak mau makan umpan kita.
Buat sekarang, Potati.
Oh, ya udah saya ke sana sekarang.
Potati aja atuh yang telpon.
Oh, ya udah atuh, saya yang telepon Poyanti ya.
Ada apa kagak sih nih ikannya?
Lu kagak usah nasihatin gua.
Gue bukan nasehatin, ngasih tahu doang.
Ah, udah berisik.
Ulu ulu babe haji, kalau namanya mancing harus penuh kesabaran. Bukan seperti nyerokin ikan, langsung cepet dapet.
Mak, Poyanti datangnya agak siangan.
Soalnya mau ngurusin dulu anaknya.
Oh, seperti itu.
Yaudah, Neng Iyo kerja dulu ya sama si Tati.
Gak usah ada Mbak Yanti juga bisa, Mak.
Tati sama Teh Iyo aja.
Ya tapi kan kalau ada Yanti jadi lebih cepat.
Tati juga kerjanya cepat.
Ah, mak kagak percaya sama lu.
Gue bosen ah, pulang aja yuk.
Dapat ikan aja belum?
Kalau kagak dapet mah kagak dapet aja.
Memang beh, Ji.
Kayaknya ikannya nggak mau makan umpan kita.
Ya udah balik aja nyok.
Ayo. Ayo. Apa lo senyum-senyum?
Gue lagi semangat, Jack.
Tanya si Pur aja.
Iya, tadi salesnya datang ke sini.
Tadi sales wajan ini datang ke rumah.
Tadi emak dapat diskon gede.
Kalau di mall harganya mahal banget.
Terus nggak ada diskon.
Ya, itu seriusan ya.
Bener, Tati udah coba.
Tau gitu saya tadi beli.
Besok kalau salesnya ke sini.
Kalau lo masih mikir bakal dapetin si Ani.
Ya lo emang kagak bisa buka mata lo.
Di sini banyak cewek yang bisa gantiin si Ani.
Ani itu tak tergantikan, Jack.
Dia udah punya calon.
Lu kagak bakalan bisa ketemu sama dia lagi.
Lu yakin Ani gak mau nemuin gue?
Lu inget kagak waktu dia ke Bandung?
SMS kagak kalau dia mau ke Bandung?
Nah, itu udah jelas.
Kalau lu udah gak ada lagi di pikiran dia.
Ngapain lu mikirin dia?
Lo bikin semangat gue jadi kendor, Jack.
Gue bukannya mau bikin lo susah.
Gue cuma mau lo ngeliat kenyataan.
Cari dah pengganti si Ani.
Ojek, Bang.
Lo jangan kira gue ngambil kesenangan dari kesusahan lo ya.
Oke, tunggu.
Kok abang diem-dieman aja?
Biasa aja, Neng. Gak ada apa-apa kok.
Lagi marahan ya?
Jangan suka marahan.
Kata Engkong sama teman.
Kenapa-kenapa.
Emang gak kenapa-kenapa, Pak Haji.
Bentar ya. Alhamdulillah, Pak Haji.
Lu punya semangat.
Pengen maju, kagak loyo.
Kan Pak Haji yang terus ngasih saya semangat.
SMS dari Tini.
Gua lihat lo senyum-senyum sendiri.
Nggak mungkin kalau nggak dari cewek.
Gue mau ngajak ketemuan Tini.
Di depan rumah majikannya.
Pan, kalau mau ketemuan tuh di taman.
Masa di depan rumah majikan?
Dia nggak berani keluar rumah.
Ini urusan orang tua.
Alia kagak boleh denger ya.
Makan aja bubur kacang hijaunya.
Masa Alia nggak boleh denger?
Kopi sama gorengannya dua.
Saya ada urusan, Pak Haji.
Ngasih tahu apa, Pak Ji?
Gue seneng lu giat kerja.
Kalau udah tua kayak gua.
Tenaga udah kagak.
Nafsu yang gede.
Gua kasih tahu begitu, lu pulang.